Calon bini gua juga ngacir, sama-sama ngacir. Kenapa kita kagak cari barang-barang aja berduaan? Ah, cari barang-barang? Iya, cari berduaan bareng-bareng. Sok atulah.
Aja, ye. Lu kan sama gue udah nikah. Nah, ntar gini aja. Kamu kan sama aku udah nikah.
Sama orang tua kamu dan kamu kenalan juga sama orang tua aku. Hai. Clear kan masalahnya? Clear gimana? Nanti kalau si Kamal ngajak nikah lagi gimana?
Terus si Rinda ngajak nikah gue lagi gimana?
Galak. Maksudnya, hei galak. Hampir aja ketahuan. Ya maksudnya, jangan ditutup ya. Kenapa lu kan saya kayak orang Lihat apa? Lihat apa? Lihat semuanya. Seneng, seneng. Ya iyalah seneng.

Apa? Emak. Bapak. Ibu sih mendingan. Udah ketemu anaknya.
Yang sudah bikin durhaka. Rangga! Enggak. Rangga, be Rangga. Ya udah deh, Elis bakal ngelakuin.
Yang babi itu baru anak gua. Nah, kita balik ayo sama-sama. Lu mesti nikah sama Nyai Rindang. Hah? Lah pakai.
Bareng-bareng, sok atulah, meni hebat. Euy, oke lah. Rindang. Naon deui atuh, Akang?
Gua perhatiin nih ya.
Dari semenjak pertama gue ketemu sama lu.
Sekarang nih lu banyak perubahan gua lihat lu.
Dari dulu mah saya mah begini aja.
Soalnya saya tuh suka ngerawat badan ya.
Saya teh sok ka salon, pedicure, creambath.
Jadi we kieu alus lah.
Eh, udah cukup, lu jangan kegeeran dulu.
Siapa tahu gua ngeliat lu mata gua sekarang lagi belekan.
Akang ngomong teh tong tong teuingan teuing nya.
Saya itu juga matanya lagi picek, makanya nggak kesangka. Udah.
Udah. Ini.
Yang gua demen dari lu.
Kalau marah, muka lu tambah.
Dinikahin sama rindang.
Gue janji gue kagak bakal ngacir lagi, Bang.
Gue udah kapok.
Gue kagak mau.
Babe gue jadi sengsara.
Saya.
Saya juga udah siap nikah sama Kamal.
Sekarang majikan gue sudah kawin sama.
Maksudnya si Kamal sama Rindang udah kawin, udah nikah.
Berarti kita aman. Gak jadi cerai. Jim, Jahanam. Saya, Tuan.
Iya, Tuan. Ada apa, Tuan? Salah gua kawin sama Shirin.
Banyak nanya sama gua. Gua denger-denger.
Sudah pulang ke rumahnya. Gua udah putusin.
Gue mau kawinin lagi si Ois. Yang benar, Tuan. Gua kagak mau tahu.
Lu cari si Oi sampai ketemu.
Ini ada apa lagi?
Si Rangga juga.
Di situ mau pada ngapain?
Denger baik-baik ya.
Mau dijadiin bini kesembilan, Om.
Dijadikeun salaki nu katujuh.
Aki-aki peot.
buat gua kangen ketau
bini ke sembilan
Mau.
Mendingan.